Sekali lagi makasih ya, Ra.
Kamu udah mau maafin Papa.
Yang benar-benar sudah ngecewain kamu.
Selalu bangga dan sayang banget sama papa.
Makasih ya sayang ya.
Sekarang kamu nggak boleh sedih-sedih lagi dong.
Ya, kan udah bahagia.
Lo tuh mau ngapain lagi sih?
Mike, tolong jangan bikin masalah ya.
Masalah Michelle itu udah banyak banget sama Madam Pretty.
Jadi lo jangan nambah masalah lagi, bisa kan?
Iya, gue tahu kok.
Gue mau bantu Michelle bayar kerugiannya dia.
Lo tau masalah itu?
Lo mau gantiin Michelle perform tanpa dibayar?
Lo jangan kasih tau Michelle soal ini.
Gue gak mau Michelle tambah banyak pikiran.
Apalagi soal tuntutannya Madam Pretty.
200 juta itu gede banget.
Nic.

Gue sempet kasar sama lo.
Gue gak bermaksud sama sekali.
ternyata mike orang sebaik itu ya
Orangnya sebaik itu ya.
Pasti dia itu masih sayang banget sama Michelle.
Makanya dia nggak tega lihat Michelle dalam kesulitan kayak sekarang.
Mau ngapain lagi sih kamu ke sini? Oh.
mau ngapain lagi sih kamu kesini

Saya di sini mau.
Jadi penyanyi lagi di sini.
Maaf kemarin saya labil, tapi sekarang saya sudah yakin.
Dengan keputusan saya, madam.
Kamu udah nggak bisa lagi.
Saya udah dapet pengganti yang lebih oke.
Yang lebih berattitude.
Dan lebih segala-galanya.
Kalau saya boleh tahu siapa yang gantiin saya, madam?
Mau siapa pun itu kan bukan urusan kamu.
Udah mendingan kamu sekarang keluar.
Saya udah gak mau lihat muka kamu lagi di sini.
Kalau gue gak nyanyi lagi di sini.
Berarti gue harus tetap.
200 juta dong ke Madam Pretty.
Gak denger ya saya bilang apa?
Madam, tolong bantu saya, madam.
Lepasin.
Saya panggil security ya.
Madam, bukan gitu. Halo.

sekarang lagi madan saya janji saya gak bawa dia keluar
Sekali lagi, madam, saya janji saya nggak bakal.
Pernah ngerti ditolong.
Kurang ajar kamu sama saya.
Yang bawa Michelle keluar.
Madam gak usah panggil security ya.
Ya udah, bawa nih.
Bawa temen kesayangan kamu ini.
jangan pernah lagi nginjekin kakinya ke cafe saya
Gak menyadari kalau anakku sempat kehilangan senyumannya.
Karena keinginanku untuk menjodohkan dia.
Dengan laki-laki yang gak pernah dia cintai.
Rara tuh lagi liat-liat dekor.
Tema K-pop kesukaan Rara.
Makanya Rara excited banget deh.
Papa minta maaf ya, Ra.
Karena selama ini.
Papa gak coba ngertiin perasaan kamu lah.
Tahu nggak, Ra?
Kemarin pas kamu ketemu Vero di sini itu.
Karena papa yang telepon dia.
Tapi sebenarnya dia juga.
Yang mau datang ke sini sendiri.
Dan dia membatalkan.
Soal pertunangan kalian.
Kenapa Vero mendadak gitu ya?
Kok dia gak diskusi dulu sih sama gue untuk ngelakuin itu?
Apa jantung papa gak kumat dengarnya waktu itu?
Vero batalin acara pertunangannya, Pa.
Papa gak jadi sakit kan gara-gara denger hal itu?
Papa sehat-sehat aja.
Justru sini Papa malah senang.
Semuanya sebelum terlambat.
semuanya sebelum terlambat
Papa hampir saja merenggut senyum kebahagiaan kamu.
Papa bener-bener egois sama anak papa sendiri.
Rara juga paham.
Papa pasti pengen yang terbaik kan untuk anaknya.
Saya.
Sekali lagi.
Pak.
Kamu udah mau maafin papa.
Yang benar-benar sudah ngecewain kamu.

Rara ngerti kok, Pak.
aku ngeri kok pak
aku ngeri kok pak
Makasih ya sayang ya.
Sekarang kamu nggak boleh sedih-sedih lagi dong.

kan udah bahagia
kan udah bahagia oke
kan udah bahagia oke
Ya, Pak.
Sekarang mendingan kamu telepon Vero.
Kamu ucapin terima kasih sama Vero.
Karena bagaimanapun juga.
Vero sudah perhatian sama kebaikan kamu.
Perhatian sama perasaan kamu.
Pokoknya lo harus sabar, ya. Lo nggak usah dengerin apa.
Omongannya Madam Pretty. Oke? Lo kan cool.
iya nanti aku telepon vero deh pak
Sama Mike nggak akan kasih tahu.
Perform di sini. Lo tau nggak? Shell, gue kayaknya harus ke dalam duluan deh. Takutnya.
Madam Pretty nyariin gue kan, terus pengunjung juga lagi banyak banget kan tadi, jadi gue ke dalam duluan ya. Riva kenapa ya? Kenapa kayak gugup gitu? Apa Riva tahu siapa
lo kan kuat
lo udah bantuan semua gue mak

gue udah janji sama mike gak akan kasih tau ini ke michelle
kalau mike yang gantiin michelle live perform di sini
shell gue kayaknya harus ke dalam duluan deh
takutnya madam pretty nyariin gue kan
terus pauline juga lagi banyak banget kan tadi
jadi gue ke dalam duluan ya
riva kenapa ya kenapa kayak gugup gitu
apa riva tau siapa yang gantiin gue
tapi atau mungkin ini perasaan gue aja ya
padahal itu emang lo untuk di sini
tapi kamu tidak tahu
jadi kalau itu yang membuat